Assalamualaikum, Bu Tini. Waalaikumsalam. Kamila? Iya Bu, ini Kamila. Bu, Kamila baru aja dapat surat dari Kak Fadil. Dan katanya ini surat dari
Alena, kenapa kamu nggak cerita sama papi kalau kamu lagi ada masalah?
Papi tahu kamu lagi ada masalah.
Tapi kenapa kamu harus lampiaskan dengan obat-obatan?
Ya Allah, ampunilah aku.
Alena seperti ini pasti karena aku.
Karena aku memisahkan dia dengan Taufan.
Ampuni aku ya Allah.
Ya Allah, kenapa begitu berat beban hidup yang harus aku jalani ini?
Sementara anak kandungku entah di mana dan belum berhasil aku temukan.
Sekarang anak angkatku harus mengalami kondisi seperti ini.
Ya Allah, berikanlah aku kekuatan.

Semua kan, Ma? Loh, selimut.

Iya, selimut.
Bisa saya ketemu Taufan sama Kamila?
Ada apa Ibu datang-datang langsung masuk rumah saya tanpa permisi?
Tapi saya ada keperluan dengan Taufan dan Kamila.
Ada perlu apa Ibu dengan Tovan dan Kamila?
Bu Ambar, tolong jangan begitu dong.
Saya perlu dengan mereka, makanya saya datang ke sini.
Tapi Taufan dan Kamila sudah tidak tinggal di sini lagi.
Saya harus ketemu dengan Taufan sekarang juga, Bu.
Ini penting sekali, Bu.
Alena sedang sakit, Bu.
Dan dia butuh sekali ketemu Taufan.
Bu Tini, itu kan bukan urusan kita lagi, Bu.
Jadi sebaiknya sekarang.
Ibu cepat pergi dari sini.
Karena saya tidak suka ngeliat ibu ada di sini.
Tapi Bu Ambar.
Butini, tolong Ibu pergi sebelum saya kasar sama Ibu.
Baik, Bu Ambar.
Saya akan pergi.
Tapi tolong sampaikan pada Taufan.
Alena sedang sakit.
Dan ini, Bu.
Saya titip buat Kamila.
Sama kamu aja ya.
Tolong sampaikan pada Kamila.
Dan saya harap dia mau membaca.
Kamu boleh sampaikan itu ke Kamila.
Tapi kamu nggak boleh bilang sama Taufan kondisinya Alena.
Fadil, pokoknya kamu harus dengar Mama.
Mama nggak suka Taufan berhubungan lagi dengan Alena.
Mila, ini surat dari Butini.
Maafkan semua kesalahan saya.
Saya cuma mau menyampaikan bahwa saya mengizinkan kamu menjumpai Haris, papa kamu.
Saya tidak akan melarang lagi kamu mengakui kalau kamu adalah anaknya Haris.
Selama ini saya selalu berpikir segalanya itu semua demi kebahagiaan Haris.
Tapi kalau kamulah kebahagiaan Haris, saya mengalah.
Ini benar-benar dari Butini, Kak.
Iya, Mila. Butini sendiri yang memberikannya ke aku.
Enggak, Kak, ini nggak mungkin.
Kak Fadil sendiri tahu kan Butini benci sama Kamila.
Ini nggak mungkin surat dari Butini, Kak. Ini nggak mungkin.
Mila, kamu tenang dulu.
Pada dasarnya Ibu Tini itu orang yang baik. Dia masih sangat menyayangi kamu, Mila.
Mila, dengerin aku.
Waktu itu Butini pernah datang ke rumah dan dia mau marahin kamu.
Butini datang ke rumah.
Cepat pertemukan saya dengan dia.
Oke, kalau ibu mau ketemu sama Kamila, silakan Bu. Kamila ada di kamarnya.
Silahkan Ibu ceritakan apa yang Ibu bicarakan sama saya.
Mudah-mudahan Kamila kuat.
Dan dia nggak mengalami pendarahan yang bisa membahayakan dirinya dan bayinya.
Mungkin kalau Kamila meninggal, ibu akan puas.
Karena ibu udah membunuh cucu dan calon cicit ibu sendiri.
Butini mengurungkan niatnya.
Padahal saat itu dia lagi sangat marah sama kamu.
Dan karena apa?
Karena dia nggak tega, Mila. Kamu cucunya.
Dan dia masih sangat menyayangi kamu.
Bukan hal yang sulit untuk menyayangi kamu.
Karena kamu sosok yang pantas untuk disayang.
Gini aja Mila, kalau kamu nggak percaya, kamu telepon Butini sendiri.
Kamu bicarain sama dia.
Assalamualaikum, Bu Tini.
Iya, Bu, ini Kamila.
Kamila baru aja dapat surat dari Kak Fadil.
Dan katanya ini surat dari ibu.
Apa surat ini benar-benar tulisan ibu?
Ya, surat itu benar, Mila.
Ibu ingin mempertemukan kamu dengan Haris sebagai cucu ibu.
Tapi Bu, bukan ibu yang bilang sendiri kalau
Ya, ibu memang sudah banyak salah.
Selama ini ibu melakukan kesalahan karena ibu terlalu egois.
Saya begitu ingin membahagiakan banyak.
Orang yang saya cintai.
Tapi tanpa saya sadari saya malah menyengsarakan mereka.
Jadi, kapan kita bisa ketemu Kamila?
Ibu ingin sekali ketemu sama kamu.
Ibu ingin cerita banyak sama kamu.
Boleh, Bu. Ibu boleh ketemu sama Kamila kapan
tapi ibu juga ingin ketemu sama kamilah
Soalnya.
suhaillah mila juga kaget sama ibu
Banget sama ibu.
Tapi kita belum bisa ketemu sekarang ya.
Karena ibu sedang menemani Alena yang sedang sakit.
Nanti kalau Alena sudah sembuh, ibu akan menemui kamu ya.
Dan kamu.

Kamu jangan panggil saya ibu lagi.
Karena kamu adalah cucu saya.
Edo nggak tahu tempat ini.
Dan aku pastikan Edo nggak akan menyentuh kamu seujung rambut pun.
Karena aku, Papa, Mama, Mariana, dan Taufan.
Siap untuk melindungi kamu dari Edo, Mila.
Makasih ya, Kak Fadil.
Iya, Mila.
Kasih.
terima kasih kak fadil
masih saya pak
Edo, udah puas kamu geledah rumah saya?
Saya kan udah bilang, Kamila nggak ada di rumah saya.
Kenapa sih kamu masih ngotot juga?
Tapi selain di sini di mana lagi?
kamilah benar benar tidak ada di sini
kamilah benar benar tidak ada di sini
Kamu kan udah periksa semua isi rumah saya.
Sekarang juga mendingan kamu pergi dari rumah saya.
Tante nggak bohongan sama saya.
Saya benar-benar nggak tahu Kamila ada di mana.
Justru saya baru tahu kalau Kamila itu sekarang tidak tinggal di rumah Fadil lagi.
Keterlaluan banget sih mereka.
Edo, sebenarnya ada masalah apa sih?
Mereka tuh menyembunyikan Kamila dari saya, Tante.
Mereka sengaja memisahkan saya dengan Kamila.
Memisahkan kamu dari Kamila.
Kamu itu introspeksi diri.
Menurut saya, Kamila itu yang tidak mau ketemu sama kamu.
Terserah tante mau ngomong apa.
Tapi saya yakin saya akan bisa menemukan Kamila.
Ya Allah, Kamila, kamu di mana?
Tapi di mana pun kamu, Kamila.
Semoga Edo tidak menemukan keberadaan kamu.
Gimana? Kamila betah nggak di sana?
Betah kok, Ma.
Alhamdulillah, Mama juga udah siapin pembantu supaya Kamila dan Tovan gak repot, Fadil.
Nah, kebetulan kan kamu udah datang.
Sekalian, Mama juga mau bicarakan tentang rencana kita, Fadil.
Kita punya rencana untuk bikin 7 bulanan untuk Kamila dan bayinya.
Kamu setuju kan?
Setuju banget, mah. Kamila juga pasti akan senang.
Iya, kita bikinnya di villa aja, soalnya Mama nggak mau nanti tiba-tiba Edo datang mengacaukan acara itu.
Dan makasih ya, Pa. Ini juga berkat Papa.
Papa cuma berusaha yang terbaik untuk Kamila aja, Fadil.
Ya, kita semua mau yang terbaik untuk Kamila, Fadil.
Dan di acara nanti.
Mama juga punya rencana supaya kamu berdua itu bertunangan.
Iya, kamu dan Kamila akan tukar cincin.
Jadi begitu bayinya lahir, kalian berdua langsung menikah.
Oh, mah, gak usah pakai acara tunangan, mah. 7 bulannya aja.
Loh, kamu gimana sih, Fadil? Tunangan itu kan tanda sebuah ikatan.
Mah, Papa rasa apa yang katakan Fadil itu benar.
Situasi masih belum memungkinkan, Ma.
Taufan masih sakit dan bayi yang dalam kandungan Kamila juga masih kurang sehat kan?
Pak, Mama kan cuma bikin acara kecil-kecilan.
Lagi pula kandungannya Kamila itu karena Kamila stres jadi seperti ini, Pa.
Makanya kenapa sih kita bikin Kamila supaya bahagia.
Mama yakin dengan tunangan, Kamila pasti akan bahagia.
Karena statusnya Kamila kan sekarang udah jelas sama Fadil.
Nih ya, Mama kasih tahu. Arti sebuah cincin itu sangat berharga untuk wanita.
Udahlah Fadil, nggak usah khawatir. Mama yakin Kamila nggak akan kecapean dengan acara ini.
Besok kita ke villa, kita bicarakan sama Kamila, kita tanya dia tentang acara kita.
Dan Mama yakin Kamila pasti setuju.
sampai jumpa di video selanjutnya